Jalan sini udah ada izin belum?
Semua yang jualan di sini.
Nggak boleh bilang siapa-siapa, Kak.
Aku boleh tebak dong.
Diajak makan seafood.
Terus ke mana dong?
Nih, Kak, lihat tuh.
Kok ada bekas suntikan?
Iya.
Coba tebak, aku ke mana sama mama?
Ke rumah sakit.

ke rumah sakit

Kak, tapi aku benci loh, Kak, di rumah sakit.
Kenzo sayang, yuk ikut mama yuk.
Eh, kamu tuh gak boleh deket-deket sama Kenzo.
Ngerti gak kamu?
kenapa tante shana sengaja kenzo ke rumah sakit

Kenzo, dia nggak sakit.
Terus itu bekas jarum suntik.

Kamu ke mana aja nggak masuk selama 2 hari?

Gak usah banyak alasan.
Kalau memang nggak mau kerja ya udah nggak usah kerja.
Aku kehilangan pekerjaan aku lagi.
Duh, kamu yang sabar ya.
Anak di kandungan aku ini kuat.
Pastinya aku juga akan lebih kuat.
Kamu jangan khawatir ya.
Aku tahu kok apa yang harus aku lakuin ke depannya.
Iya, kamu pasti tahu kok.
Kamu kan selalu tahu.
Aku gak bisa kembali kerja di restoran itu.
Soalnya dia tahu aku kerja di sana.
Aku juga gak bisa kerja di warung.
Karena Reno juga tahu kerja di sana.
Aku harus cari kerjaan lain.
Biar gimana pun.
Aku harus dapat pekerjaan untuk kebutuhan hidup sehari-hari untuk aku.
Dan juga anak-anakku nanti.
Ya Allah, ke mana lagi aku harus cari kerjaan?
Bella, gimana? Dapat kerjaannya?
Yang sabar ya, Bella.
Suatu saat kamu pasti dapat kerjaan.
Kalau kamu butuh bantuan mama, kamu bilang aja ya.
Ibu kalau beli di sini harganya special price.
Beli satu dapat satu tapi bayarnya tetap dua.
Dari tadi penasaran sama yang ini.
Ih, kok kamu ambil aja? Itu kan punya mamaku.
Lagian kan yang tadi pada beli.
Udah.
Udah tante, nggak apa-apa.
Kalau aku beli kan bisa semua kan?
kamu beli semuanya deh
Insya Allah kalau kita banyak ikhtiar pasti banyak jalan.
Ya udah, aku pergi kerja dulu ya, Ma ya.
Ya udah, hati-hati ya.
Dari situ ya.
Tenang aja, Bu.
Kuenya Bella itu pasti laku.
Siti udah nyobain loh, Bu.
Yaudah kita masuk yuk.
Jalan sini udah ada izin belum?
Semua yang jualan di sini harus izin dulu sama yang punya wilayah. Ganti lo.
Emang kalau jualan kayak gini doang harus izin, Bang?
Ah, berani lu ya.
Peluang bisnis, digaji tenaga kerja, dicari tenaga kerja.
Enggak, ini 150 ribu ya.
150.000 per hari, Mbak. Masih, Mbak. Alhamdulillah, semoga aja ini kesempatan buat aku.
Sil, Sil, please ya. Please banget, kamu harus dengerin omongan aku. Rafiq sudah mempersiapkan.
Jadi kita nggak perlu khawatir ya. Dan aku yakin banget kita pasti akan.
Memenangkan gugatan itu. Kita akan rebut semua yang menjadi milik kamu demi cucu.
Kamu demi Vicky. Iya. Saya minta tolong ya, tolong bantu saya. Berikan yang terbaik.
Buat keluarga saya dan buat cucu saya Vicky, ya. Pasti, Sil. Kamu nggak sendirian kok.